Penyebaran Coronavirus Diseases 2019 atau COVID-19.
di dunia cenderung meningkat dari waktu ke waktu.
Dengan jumlah korban jiwa yang terus bertambah.
Bahkan, Organisasi Kesehatan Dunia (WHO).
Menyatakan COVID-19 sebagai pandemi.
sejak sebelas maret dua ribu dua puluh
2020. WHO has been assessing this outbreak around
The clock, and we're deeply concerned.
Concerned both by the alarming levels of spread.
And severity and by the alarming levels of.
Action. We have therefore made the assessment.
That COVID-19 can be characterized as a pandemic.
Sepekan sebelumnya, Presiden.
dan jokowi rusia berkata
Mengumumkan ada dua WNI yang positif terjangkit virus corona.
Setelah menjalin kontak dengan seorang warga Jepang.
yang telah positif corona.
Guna menekan penyebaran virus corona di Indonesia,
Presiden mengeluarkan Kepres nomor 7 tahun 2020.
Tentang gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Dan memperkuatnya melalui Kepres Nomor 9 Tahun 2020.
Gugus tugas yang bertanggung jawab kepada presiden ini.
Dikomandoi oleh Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Sesuai.
Dengan ketentuan dalam Kepres,
Gugus tugas ini bertujuan meningkatkan ketahanan nasional di bidang kesehatan.
Mempercepat penanganan virus corona melalui sinergi antar kementerian lembaga.
Dan pemerintah daerah.
Serta kebijakan-kebijakan lainnya.
Dengan adanya gugus tugas ini,
Pemerintah berharap mampu meminimalkan penyebaran virus corona.
Dan mengedukasi masyarakat agar waspada.
Serta menjaga perilaku hidup bersih dan sehat.
Guna melindungi diri dari penularan virus corona.
Jumlah penyebarannya seluruh dunia juga semakin meningkat.
Termasuk di Indonesia.
Di mana jumlah kasus yang positif ya COVID-19 juga semakin meningkat.
Dan angka kematiannya juga semakin meningkat.
Nah, untuk menangani itu semua.
Pemerintah membuat gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Nah, ini supaya penanganannya bisa jauh lebih fokus.
Kita bisa berkolaborasi menghadapi dan memerangi.
Wabah ini.
Untuk itu pemerintah menunjuk Kepala BNPB Pak Doni Monardo.
Sebagai ketua dari gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Nah, tentu saja kita ingin tahu ya.
Apa apa saja tugas tanggung jawabnya dan juga strateginya.
Dan ini merupakan suatu informasi yang sangat penting ya.
Karena kalau ada informasi yang benar dan ada strategi yang jelas.
Kita bisalah istilahnya memerangi wabah ini.
Supaya penyebarannya tidak semakin meluas.
Pak Doni, ya ini merupakan sesuatu yang sebenarnya sudah kita perlu antisipasi dan kita siapkan.
Dan persiapan ini memang merupakan kunci.
Karena kita lihat negara-negara yang siap.
Itu bisa menekan angka kematiannya.
Taruhlah antara 0,3 sampai 0,5% bila betul-betul siap.
Seperti di Korea Selatan misalnya.
Tapi kalau tidak siap seperti Italia atau Iran.
Itu bisa antara 3 sampai 5%.
Nah, kita lihat di Indonesia.
Angka persentase kematiannya itu cukup tinggi.
Kira-kira dari gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 ini sendiri.
Apa sebenarnya tugas dan tanggung jawabnya Pak Doni dalam melaksanakannya?
Sesuai dengan Kepres nomor 7.
Salah satu tugas yang diberikan.
Kepada gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Adalah meningkatkan ketahanan nasional di bidang kesehatan.
Dan saya menjabarkan tugas yang diberikan kepada kami menjadi tiga bagian.
Yang pertama adalah
Menjaga masyarakat yang sehat tetap sehat.
Kemudian merawat mereka yang kurang sehat.
Seperti kategori orang dalam pengawasan.
Itu menjadi sehat.
Lantas mengobati masyarakat yang telah terpapar virus.
Yang berikutnya adalah memastikan bahwa kebijakan politik negara.
Itu dapat dipatuhi oleh seluruh komponen bangsa.
Bapak Presiden selaku kepala negara.
Telah mengambil sebuah kebijakan.
Tentang strategi kita menangani COVID-19 ini.
Saya juga berusaha.
Untuk mengatur agar gugus tugas ini.
Efektif dalam pencegahan.
Dan juga dalam penanganan atau respon.
Nah, khusus untuk pencegahan.
Kita optimalkan pendekatan melalui edukasi.
Sosialisasi, dan mitigasi.
Kemudian untuk penanganan.
Kita bagi juga menjadi beberapa klaster.
Pasien dengan tingkat yang sangat ringan.
Mereka masih bisa dirawat di rumah sendiri, karantina pribadi.
Kemudian masyarakat yang terpapar relatif.
Sudah menunjukkan gejala-gejala.
Itu di karantina.
Di tempat-tempat yang disiapkan oleh pemerintah.
Baik pusat maupun daerah.
Kemudian mereka yang sudah terlanjur sakit.
Dan perlu perawatan.
Segera dievakuasi ke rumah sakit rujukan.
Pak Doni, dalam mekanisme kerjanya ini sendiri.
Seperti apa bentuk organisasinya?
Melibatkan siapa siapa saja.
Saya lihat kan ada pakarnya lah istilahnya.
Dan juga ini kan gugus tugas ini kan untuk seluruh nasional ya.
Jadi berarti harus ada kolaborasi kerjasama antara pusat dengan daerah.
Dan juga antara kementerian dan kelembagaan.
Mungkin bisa lebih jelas kewenangan masing-masing.
Dan pembagiannya dan kira-kira itu bagaimana?
Supaya koordinasinya ini semua terpusat.
Ada satu visi lah istilahnya bagi penanganan wabah.
Baik, Mbak Desi.
Jadi sesuai dengan Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2007.
Di negara kita ini ada dua bentuk bencana.
Yang pertama adalah bencana alam.
Yang kedua adalah bencana non alam.
Nah, bencana non alam ini terdiri dari gagal teknologi.
Seperti kilang minyak atau pengeboran minyak lepas pantai yang mengalami kegagalan.
Mungkin minyak mentah yang mencemari pantai.
Dan menimbulkan kerugian harta benda bagi masyarakat.
Kemudian juga nuklir yang berisiko berpotensi.
Menimbulkan kerugian bagi masyarakat.
Nah, termasuk juga ancaman biologi.
Nah, sekarang ini kita menghadapi wabah epidemiologi.
Yang sudah sangat meluas.
Bahkan sudah hampir seluruh negara di dunia ini mengalami peristiwa terpaparnya virus corona ini.
Nah, untuk pandemi global ini.
Ini dimasukkan kategori bencana non alam.
Nah, sehingga penanganan ini tidak mungkin semuanya terpusat pada pemerintah.
Pada pemerintah pusat.
Sesuai dengan Undang-Undang Otonomi Daerah.
Dan juga semangat desentralisasi.
Maka ada kewajiban daerah.
Salah satu kewajiban daerah adalah masalah pelayanan umum.
Di dalam pelayanan umum ini, kalau tidak salah saya ya.
Itu termasuk masalah bencana.
Jadi bencana, baik itu bencana alam dan bencana non alam.
Menjadi kewajiban daerah.
Bukan berarti pemerintah pusat lepas, tidak.
Sebagaimana yang pernah kita alami selama ini.
Ketika ada kebakaran hutan dan lahan.
Ketika ada gempa bumi, ketika ada tsunami.
Ketika ada Gunung Merapi meletus.
Tetap yang bertanggung jawab adalah pemerintah daerah.
Untuk menentukan statusnya ya.
Untuk menentukan statusnya.
Termasuk juga dalam operasional situasi tanggap darurat.
Dan juga transisi darurat.
Tetapi semua dukungan ini akan diberikan penuh oleh pemerintah pusat.
Baik untuk memperbaiki, ya, melakukan rehabilitasi dan rekonstruksi.
Rumah-rumah penduduk yang rusak.
Termasuk juga fasilitas umum dan fasilitas sosial.
Nah, dalam proses ini.
Kita harus sadari semua bahwa.
Masalah bencana.
Alam ini.
Apalagi sudah melibatkan.
Apa sudah menimbulkan korban jiwa yang sangat banyak.
Ya, kalau tidak salah sudah lebih dari 260 ribu orang di dunia yang terpapar.
Dan yang meninggal mungkin sudah lebih dari 11.000 jiwa. Ya.
Ini kita menghadapi sebuah ancaman.
Menghadapi sebuah bencana.
Nah, kalau dalam konsep Sishankamrata,
Kita mengenal dua sumber ancaman.
Ancaman militer dan ancaman nirmiliter.
Bencana alam ini.
Atau bencana alam dan non alam.
Itu masuk dalam ancaman nirmiliter.
Nah, dibutuhkan semangat kolaborasi.
Yang berbasis komunitas untuk menghadapi ini.
Dengan demikian banyaknya.
Masyarakat global yang terpapar.
Dan Indonesia sudah mencapai lebih dari 500 orang.
Dan berpotensi akan semakin meningkat dalam beberapa minggu ke depan.
Setelah mendapatkan alat untuk mengetes secara cepat.
Dan pasti angkanya juga akan jauh lebih tinggi dari sekarang.
Jadi tidak boleh lagi menganggap.
Ancaman virus ini sebagai biasa-biasa saja.
Jadi saya mengatakan saatnya sekarang ini kita menghadapi perang.
Perang menghadapi virus.
Yang bisa menimbulkan banyak sekali kerugian.
Kerugian personil, nyawa.
Dan orang-orang yang juga mungkin walaupun sembuh.
Secara emosional terganggu kesehatannya.
Kemudian juga belum lagi dampak ekonomi, dampak sosial.
Ada banyak sekali pengaruh yang akan kita hadapi.
Nah, menghadapi ini dibutuhkan suatu tekad.
Dibutuhkan suatu semangat.
Untuk taat dan patuh.
Kepada keputusan politik negara.
Kalau kita sekarang ini masih belum merasa ini yang terbaik.
Maka energi kita akan habis.
Tenaga, pikiran, waktu akan terkuras.
Sementara di lapangan banyak hal yang harus kita lakukan.
Untuk menyiapkan segala sesuatu.
Kita kekurangan banyak sekali perlengkapan medis.
Kemudian tenaga dokter juga.
Masker juga terbatas ya.
Ada banyak hal yang memang.
Secara nyata harus kita akui.
Bahwa kita belum siap.
Nah, sisa waktu yang ada ini.
Seluruh komponen bangsa harus bersatu padu.
Jangan apa namanya, Masing-masing jalan sendiri. Masing-masing jalan sendiri-sendiri.
Kemudian juga membuat narasi yang berbeda dengan pusat.
Kalau ini semua bisa bersatu.
Kemudian juga narasi tunggalnya adalah masalah disiplin.
Mungkin beban ini tidak akan terlalu berat.
Ya, walaupun pasti berat.
Tetapi karena ini dipikul sama-sama.
Maka mungkin akan terbagi habis.
Bukan lagi waktunya berdiskusi tentang status.
Atau tentang konsep.
Yang diperlukan sekarang adalah bagaimana.
Upaya dari seluruh pimpinan di daerah.
Itu menjelaskan kepada publik.
Apa itu wabah corona?
Mungkin istilah lockdown ini.
Definisinya ini harus lebih diperjelas ya.
Karena ya mungkin kata-kata ini kan cukup menakutkan.
Membuat orang panik dan lain sebagainya.
Tapi kita lihat kan di beberapa negara.
Khususnya memang di China atau di Italia.
Dan saya juga lihat di Eropa dan di Amerika Serikat.
Dengan cara cara sendiri mereka melakukan.
Istilahnya itu isolasi terhadap wilayah.
Apalagi di mana menjadi epicenter.
Atau pusat persebaran COVID-19 itu sendiri.
Nah, ini bagaimana?
Apa yang perlu kita pikirkan?
Karena kuncinya tadi seperti Pak Doni katakan.
Ini kan self distancing.
Tapi juga self isolating dan karantina.
Apalagi kalau seperti Wuhan misalnya.
Sudah begitu banyak jumlahnya.
Ini bisa diterapkan.
Yang namanya itu karantina wilayah.
Dan mekanismenya sehingga.
Penyebarannya bisa dikurangi.
Tapi ya aspek logistik dan lain sebagainya.
Kebutuhan masyarakat tetap ditangani.
Saya bukan ahli hukum.
Tetapi saya menggunakan logika saja.
Wuhan itu salah satu provinsi di RRT.
Ibu kota negaranya Beijing.
Kalau pemerintah Cina menetapkan Wuhan untuk lockdown.
Maka provinsi yang ada di sekitarnya.
Nah, kalau Indonesia, Jakarta katakanlah.
Dilakukan status lockdown.
Maka konsekuensinya tentu akan sangat luas.
Artinya orang luar nggak bisa masuk.
Orang dari dalam nggak bisa keluar.
Lantas bagaimana pertanyaan dengan
Kedutaan-kedutaan asing yang ada di Jakarta.
Kalau tiba-tiba kita salah mengambil kebijakan.
Kemudian sejumlah negara menjemput warga negaranya ke sini.
Ini kan repot juga buat kita.
Ya, tapi sekarang misalnya Singapura, Malaysia.
Ini kan sudah lalu lintas penerbangan dan lain sebagainya.
Kan sudah sangat dibatasi, termasuk Australia.
Hanya kepada warga negaranya sendiri.
Ini gimana Pak Doni?
Jadi bukan lagi waktunya berdiskusi tentang status.
Atau tentang konsep.
Yang diperlukan sekarang adalah bagaimana upaya.
Dari seluruh pimpinan di daerah.
Itu menjelaskan kepada publik tentang apa itu corona.
Apa itu virus corona, apa itu wabah corona.
Apa itu, apa itu, apa itu, supaya rakyat tahu.
Bahwa kalau dia tidak memahami ini.
Maka dampaknya orang lain bisa jadi korban.
Mungkin dia sendiri nggak apa-apa.
Makanya pola yang harus kita lakukan sekarang adalah.
Kita ini memiliki sebuah organisasi pemerintahan yang relatif.
Cukup menarik ya, cukup punya struktur komando sebenarnya. Ya.
Dari gubernur, wali kota atau bupati, kemudian kecamatan.
Kemudian desa atau kelurahan dan RT RW.
Kalau struktur ini bisa dilakukan dengan benar, dengan baik, dengan optimal.
Maka pesan ini, pesan yang disampaikan pemerintah pusat.
Dan juga oleh Badan-Badan Kesehatan Dunia, WHO.
Tentang apa itu virus corona.
Dan bagaimana kita menghindarinya, bagaimana kita mencegahnya.
Rakyat segera tahu, maka tidak akan begitu sulit bagi kita.
Tetapi karena memang manusia ini makhluk sosial.
Yang memang hari-hari inginnya selalu bertemu.
Ketika virus ini penyebarannya ditularkan oleh manusia.
Jadi kalau virus ini ditularkan oleh
Apa namanya, hewan ya mungkin tidak terlalu sulit kita untuk membatasinya.
Nah, strateginya sekarang adalah memanfaatkan struktur yang ada.
Di semua provinsi, kabupaten, kota.
Dengan melibatkan seluruh unsur pusat yang ada di daerah.
Apa itu? Ada tentara, ada polisi, ada kementerian lembaga yang lain.
Gubernur, wali kota, bupati harus bisa menunjukkan kepemimpinan yang kuat.
Dalam rangka melindungi masyarakatnya dengan berbagai cara.
Dan ini sudah masuk kepada sebuah perang.
Tetapi perang menghadapi ancaman virus.
Jadi sekarang yang kita lakukan adalah operasi kemanusiaan.
Sehingga semuanya harus ikut terlibat.
Termasuk para pengusaha, budayawan, tokoh-tokoh.
Kemudian juga akademisi.
Kemudian juga Milenial semuanya. milenial juga.
Termasuk satu lagi, termasuk adalah media.
Nah, jadi media pun harus membantu pemerintah untuk menjadikan seluruh bangsa kita ini sadar.
Tingkatkan kesadaran kolektif bahwa bahaya virus ini bisa merugikan kita.
Bisa menyebabkan kematian.
Tetapi juga bisa membuat kita selamat.
Kita bisa terhindar dari penyakit.
Nah, inilah yang penting.
Jadi jangan lagi ada berdebat tentang konsep.
Konsep apa pun juga dilakukan.
Selama tingkat disiplin masih rendah.
Maka penularannya akan semakin cepat.
Dan yang menjadi korban adalah tiga kelompok tadi.
Orang usia lanjut, mereka yang punya penyakit bawaan.
Dan mereka yang secara kesehatan juga secara fisik.
Imunitasnya rentan gitu.
Apalagi di Indonesia ini kan kita jumlah penderita diabetesnya kan lumayan tinggi.
Dan memiliki kelemahan ya secara fisiknya juga.
Kita bangsa yang banyak yang merokok ya di sini.
Jadi pola hidup bersih dan sehat itu harus dijalani ya Pak Doni.
Tapi bagaimana upayanya selama ini untuk meyakinkan?
Dan untuk memastikan semua itu dari pusat, daerah sampai level RT RW itu.
Satu visi ini sudah terasa ada pemahaman yang meningkat dari hari ke hari, Pak Doni?
Kalau sudah ya berarti kan semua orang jaga jarak.
Di internal kita saja ya, ke mana-mana masih ya kalau berjalan itu masih nempel-nempel.
Masih dempet-dempetan. Ya, ini yang belum dipahami.
Belum ada sense of urgency-nya.
Belum, ya. Saya katakan sekali lagi belum.
Bagaimana meningkatkannya supaya selain yang tadi?
Dibutuhkan kepemimpinan dari semua unsur, baik itu pemerintahan sipil,
Kemudian juga tokoh-tokoh di masyarakat yang harus bisa memberikan contoh.
Kalau tidak ada contoh, masih saja terjadi pembiaran, ya, tidak berani mengoreksi.
Tidak berani menegur, ya sulit.
Contoh sederhana, tadi siang kita ada di Wisma Atlet.
Saya bilang kepada kawan-kawan wartawan, tolong jangan dekat-dekatan.
Ini kita lagi menerapkan sebuah strategi social distancing.
Jaga jarak. Ya, kalau jaga jarak ini susah, nggak boleh atau dilarang berdekatan.
Tolong. Nah, setelah diberitahu baru bisa. Tapi kan belum tentu kesadaran.
Harusnya ini ya sejak, ya saya sudah terlibat sejak akhir Januari.
Menekuni dan memperhatikan tentang apa yang terjadi ya terhadap wabah yang sekarang kita hadapi ini.
Banyak negara yang semuanya anggap enteng, sekarang kewalahan.
Virus ini tidak kenal orang kaya, orang miskin, tidak kenal kelompok laki-laki atau perempuan.
Termasuk juga apa namanya tidak kenal agama apa pun juga, ya suku apa pun juga.
Kemarin kita masih.
Peduli politik juga.
Tidak kenal itu.
Ya, tidak tahu dia.
Dan kemarin kita masih mengatakan wah kita orang Indonesia karena mungkin kita banyak makan jamu, kita bisa.
Negara tropis, panas.
Tropis, ternyata kan enggak juga. Ya.
Jadi ternyata ya mungkin inilah. Dan.
Siapa tahu mungkin angkanya relatif lebih rendah karena testingnya itu belum dilaksanakan.
Di tracing ini ada banyak cara ya.
Melalui rapid test segera tahu.
Tapi juga ternyata setelah kita cari informasi, tingkat akurasinya kan tidak semuanya.
Pada saat dites itu mungkin dia belum menunjukkan gejala.
Nanti 5 hari lagi baru muncul.
Jadi rapid test tentu harus tidak cukup sekali.
tapi kalau kita mencari informasi kita harus mencari informasi
Pemerintah mendatangkan 1 juta alat rapid test untuk pemeriksaan massal deteksi COVID-19.
Rapid test diharapkan bisa mencegah penularan semakin meluas.
Guru Besar Biomolekuler Universitas Airlangga Surabaya, Profesor Hoirul Anwar Nidom menjelaskan.
Ada dua jenis rapid test, yakni imunoglobulin.

Kalau hasil positif orang tersebut terinfeksi.
Tapi belum tahu virusnya dan berstatus suspek.
Untuk mengetahui virusnya, pasien suspek harus menjalani tes PCR.
Nido mengingatkan, rapid test kurang tepat jika digunakan untuk kontak tracing.
Atau orang orang yang berinteraksi dengan pasien positif COVID-19.
Nah, kegunaan rapid test itu juga macam-macam.
Digunakan untuk pemetaan, mapping.
Untuk bisa mengetahui komunitas ini risikonya tertular berapa.

Risiko tertularnya berapa.
Usia sekian tertular berapa.
Sehingga ini bisa membuat kebijakan-kebijakan penyiapan terhadap risiko itu lebih baik lagi.
Nah, tetapi ini tidak bisa dijadikan sebagai patokan diagnosa.
Jadi tetap harus dilanjutkan kepada isolasi virus atau.
deteksi molekular dari virus itu yang disebut dengan PCR.
Rapid test bersifat sebagai deteksi dini dan bukan bahan diagnosis.
Kalau hasil rapid test positif, maka diarahkan ke rumah sakit untuk tes PCR konvensional.
Rapid test lebih murah dan memiliki jangkauan luas.
Berbeda dengan PCR yang menggunakan jaringan pada tenggorokan dan hidung, rapid test menggunakan tetesan darah sebagai sampel.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Ini sekarang ke poin yang tadi Pak Doni katakan.
Kalau WHO mengatakan ini yang harus dilakukan.
Jumlah testing yang ada di Indonesia kan masih relatif rendah, tapi sekarang katanya ada rapid test dan lain sebagainya.
Mungkin bisa lebih jauh lagi mengenai strategi respons ini, Pak Doni.
Dari segi testingnya, penelusurannya.
Karena penelusuran dan contact tracing ini penting supaya kalau kita tahu ada yang positif itu bisa diisolasi.
Bisa di follow up dan lain sebagainya.
Ya, di tracing ini ada banyak cara ya.
Tapi juga ternyata setelah kita cari informasi, tingkat akurasinya kan tidak semuanya.
Pada saat dites itu mungkin dia belum menunjukkan gejala.
Nanti 5 hari lagi baru muncul.
Jadi rapid test tentu harus tidak cukup sekali ya.
Mungkin ini lebih mengerti orang orang medis lah.
Kalau saya terlalu teknis jelaskan nanti saya mengambil porsinya para dokter lagi.
Tapi yang jelas sudah ada lah alat-alat rapid test ini.
Alat ini akan kita upayakan.
Hari ini kalau tidak salah sudah mulai berdatangan.
Besok juga sudah datang yang dibawa oleh pesawat TNI atas pesanan dari Kementerian Pertahanan ya.
Pagi besok datang.
Sore ini sudah ada beberapa yang masuk.
Jelas ini juga tidak cukup.
Kalau kita mau mengetes semuanya, penduduk Pulau Jawa saja ada 160 juta jiwa.
Dan yang kita lihat tempat yang terpapar paling besar kan paling banyak di wilayah DKI, kemudian Jawa Barat.
Nah, kalau ini di total semuanya 60 juta.
Bagaimana kita harus ngetesnya.
Tapi strategi untuk melakukan testing ini jadinya harus ada prioritas kan?
Nah, prioritasnya adalah
Melihat siapa yang sudah terdaftar sebagai orang yang positif.
Kemudian mencari ya dengan wawancara.
Untuk mengetahui dia pernah berhubungan dengan siapa, di mana.
Tapi ini pun kalau dilakukan secara manual, ya nggak cukup.
Karena seseorang, apalagi kalau seorang pejabat yang kena.
Dia satu hari bisa bertemu dengan sekian banyak orang.
Nanti sekian banyak orang ini akan bertemu lagi sekian orang.
jadi bisa jelas
Jadi bisa jadi ini perkembangannya melampaui daya ukur.
Sangat cepat sekali.
Ya nggak ada cara lain sekarang ini adalah sisa-sisa yang ada.
Segera melakukan langkah-langkah yang efektif untuk kesadaran ya isolasi diri.
Nah, ketika melakukan karantina pribadi pun.
Ini tidak boleh mengabaikan tentang taktik.
Tidak boleh berdempetan.
Satu keluarga, apalagi kalau keluarga mohon maaf mungkin rumahnya relatif sempit.
Lantas ada lebih dari 3-4 orang.
Itu jadi masalah.
Satu keluarga ini ya bisa terpapar.
Nah, kalau yang sehat dia bertahan.
Kalau ada orang yang tiga kategori tadi.
Ya, bisa menjadi bahaya.
Nah, harus segera kita selamatkan.
Orang yang usianya lanjut.
Orang yang punya penyakit bawaan.
Dan mereka yang secara fisik memiliki imunitas yang rendah.
Kalau ini bisa kita cluster.
Maka dampak penyebarannya itu ya tidak terlalu luas.
Kalau anak muda yang kena, fisiknya bagus.
Dia tahan, ya udah nggak apa-apa.
Nanti mungkin dia akan bisa mengobati dirinya sendiri.
Dengan makan yang bergizi.
Istirahat yang cukup.
Mungkin pikirannya semakin rileks.
Ya, hati tenang.
Ya, akhirnya dia bisa sembuh sendiri.
Karena obatnya belum ada.
Hal-hal inilah yang harus dipahami.
Oleh seluruh komponen bangsa kita.
Untuk mau tahu.
Untuk mencari informasi.
Nah, setelah tahu.
Masing-masing memiliki strategi.
Contoh sederhana misalnya.
Kita kan nggak tahu.
Ya, Mbak Desi aja misalnya.
Apakah ini steril?
Dijamin nggak nih steril?
Kalau yang sekarang ini steril.
Karena baru disemprot tadi dengan disinfektan.
Kalau ini tidak steril,
Tidak sengaja menyentuh.
Mata atau hidung.
Kemudian hidung dan mulut.
Ke tubuh kita.
Nah, hal-hal seperti ini harus sering disampaikan.
Anda tidak akan terpapar.
Kalau Anda tidak berada di dekat orang.
Ya, siapa pun juga.
Kemudian Anda tidak menyentuh.
Bagian tertentu dari muka.
Yang tiga tadi.
Dan kalau Anda mau menyentuhnya,
Anda harus cuci tangan dulu.
Setelah cuci tangan.
Nah, ini kepatuhan ini.
Ya, harus betul-betul.
Pengetahuan tentang ini harus betul-betul disadari.
Kalau ini tidak dilakukan ya.
Cuci tangan dengan baik ya.
Ini untuk pelajaran ya.
Sekali lagi untuk pelajaran.
Bahwa daerah harus mengatur dirinya ke depan.
Agar ada dana cadangan.
Dan ini butuh kebijakan politik di tingkat provinsi, kabupaten, kota.
Para ketua DPRD.
Kemudian pengambil kebijakan.
Harus bisa bekerja sama.
Kok kayaknya jantung aku berdebar cepat ya?
Aku kayaknya harus ke dokter jantung deh.

Gak usah ke dokter.
Kalau kamu nggak sesak atau nyeri dada seperti ditindih beban berat.
Tidak bisa tidur dengan posisi rata?
Nyeri dada menjalar sampai ke punggung atau leher?
Atau sesak dan nyeri dada yang disertai mual.
Muntah, dan keringat dingin.
Itu kata Perhimpunan Dokter Spesialisasi Kardiovaskular Indonesia.
Benar juga ya.
By the way, kemarin adikku juga ngeluh tuh sakit gigi.
Katanya mau cek ke dokter.

Itu juga nggak usah.
Seperti saran Persatuan Dokter Gigi Indonesia.

Kecuali kalau sudah nggak tahan sama nyerinya.
Atau mungkin gusinya bengkak karena infeksi.
Pendarahan yang tidak terkontrol.
pendarahan yang tidak terkontrol
Gak usah ke dokter kalau nggak penting-penting banget.
Kecuali si kecil demam 3 hari lebih.
Imunisasi pun bisa ditunda sampai 2 minggu kok.
Kata Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Terus gimana ya kalau perempuan hamil? Bisa ditunda nggak ya?
Kan harus rutin cek kandungan.
Bisa kok menurut Perhimpunan Obstetri dan Ginekologi Indonesia.
Itu bisa ditunda.
Asalkan tidak dalam kondisi gawat darurat kebidanan.
Seperti muntah atau nyeri perut hebat.
Tidak merasakan gerakan janin atau kejang.
Jadi untuk sementara kita bisa tunda ke dokter dulu ya.
Kita obati dengan tenang dari rumah.
Nah, sampai saat ini bagaimana dari kebutuhan itu?
Kan ada APD.
Sanitizer dan lain sebagainya.
Ini kan semua kan harus ditingkatkan ya pengadaannya.
Ini sudah mulai menjadi barang-barang langka.
Bukan saja di Indonesia tapi di seluruh dunia.
Persisnya apa apa saja yang dibutuhkan.
Dan mungkin kita dalam hal ini bisa mengimbau.
Semua yang bisa membantu menyediakannya juga.
Jadi yang pertama saya harus menyampaikan ucapan terima kasih.
Jajaran Direktorat Jenderal Bea Cukai.
Karena ternyata ada suatu perusahaan.
Yang akan mengekspor APD ke Korea.
Nah, mereka sudah terima edaran dari Menteri Perdagangan.
Bahwa segala bentuk barang yang diperlukan.
Oleh dalam negeri menghadapi ancaman COVID ini.
Tidak boleh diekspor.
Jadi ada sekitar 200 APD, 200 ribu APD.
Yang akan diekspor ke Korea.
Kemudian oleh Pak Dirjen dilaporkan kepada Ibu Menteri Keuangan.
Bu Menteri Keuangan koordinasi dengan Menteri Luar Negeri.
Dan bicara dengan Dubes Korea.
Akhirnya ada kesepakatan 100 ribu tetap dikirim ke Korea.
Karena memang sudah dikontrak.
Sudah sesuai dengan ketentuan perdagangan.
Kemudian sisanya 105 ribu, kita lebih banyak.
Itu digunakan oleh Indonesia.